Presiden Joko Widodo meninjau pelaksanaan vaksinasi COVID-19 bagi pelaku sektor jasa keuangan yang digelar di Istora Senayan, Jakarta.
Langsung saja kita bergabung ke Istora Senayan.
Tidak hanya di Jakarta saja, di semua provinsi, di sektor jasa keuangan juga melakukan vaksinasi massal semuanya.
Ini ada dari Jawa Barat, silahkan.
Yang Mulia Bapak Presiden. Terdengar suara saya? Iya, jelas. Alhamdulillah. Terima kasih Bapak Presiden. Kami di sini alhamdulillah ada sekitar 100 orang. Kami didampingi di sini dengan Direktur Utama BJB sekaligus Wakil Ketua Forum Komunikasi Industri Jasa Keuangan Jawa Barat dan Asda 1 Pak dari Pemprov Jawa Barat.
Selaku juga PLT Kadis Kadinkes Provinsi Jawa Barat.
Kami sedang melaksanakan untuk 100 orang.
Ini dari 64 entitas lembaga jasa keuangan.
Ada 30 Bank Umum, 30 BPR.
Dan ada juga lembaga pembiayaan.
Dan dari 30 BPR ini ada 17 direktur, Pak.
Di antaranya adalah wanita, alhamdulillah ini dilaksanakan dengan baik. Bahkan ini ada salah satu juga mungkin kalau diperkenankan, ada yang sudah dilakukan vaksin dari salah satu direktur, Pak. Terima kasih Bapak, mudah-mudahan arahan Bapak bisa dilanjutkan. Terima kasih. Target.
Agar di tingkat

Yang digelar di Istora Senayan, Jakarta. Dan pelaksanaan vaksinasi COVID-19 ini juga bukan
Seluruh Indonesia.